Terkait dengan pembukaan ini.
Kita memang hari ini membuka 8 taman.
Yaitu Taman Pelangi.
Taman Flora ini.
Kemudian taman ekspresi, taman prestasi.
Kemudian Taman Sejarah.
Jadi itu terkait dengan itu.
Mulai beberapa hari kemarin.
Memang kita sudah mempersiapkan ya.
Terkait dengan pembukaan taman ini.
Terutama terkait dengan prokesnya.
Udah pasti seneng ya.
Soalnya kan kalau anak aku ini kan.
kemarin saya di sini
Rewel ya.
Kayak kan minta lihat kayak taman.
Terus mainan di sini.
Udah pasti seneng.
Biasanya ditutup soalnya, Mbak.
Tiap minggu di depan aja.
Terus ngasih makannya lewat luar.
Jadi kan kurang gimana gitu.
Kalau udah dibuka gini lebih senang lagi sih.
Lewat aja sih tadi.
Terus lihat udah dibuka.
Terus pakai apa?
Kan untung udah vaksin juga kan.
Makanya harus vaksin kalau masuk sini.
Biasanya di rumah terus.
Makanya bisa main ke sini.
Ya alhamdulillah masih bisa dibuka.
Apalagi ini kan banyak hewan-hewannya.
Buat adaptasi anak juga sih di sini.
Heeh. Selama 1